Pertemuan setingkat Menteri Perdagangan Investasi dan Industri Trade Investment and Industry Ministerial Meeting atau TIIMM G20 dibuka oleh Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto di Nusa Dua, Bali, Kamis pagi.
TIIMM G20 membahas 6 isu prioritas, di antaranya adalah mendorong investasi berkelanjutan, pemulihan ekonomi global, serta penyelesaian masalah kesehatan global dan pandemi.
Hasil pertemuan setingkat Menteri Perdagangan, Investasi dan Industri G20 ini nantinya akan menjadi rekomendasi yang dibawa pada pertemuan puncak G20 November mendatang.
Ketiga menteri yang turut hadir memberikan sambutannya dalam kegiatan TIIMM G20 di Bali adalah Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, Menteri Investasi dan BKPM Bahlil Lahadalia, dan Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita.
Kegiatan TIIMM G20 merupakan kegiatan puncak dari kegiatan Trade Investment and Industrial Working Group di Solo dan Labuan Bajo sejak Maret lalu.
Terdapat 6 isu utama yang akan dibahas pada pertemuan ini seperti reformasi WTO, reformasi industri 4.0, transformasi energi, investasi berkelanjutan, reformasi bidang kesehatan, hingga reformasi ekonomi digital.
Indonesia sebagai pemegang presidensi G20 berharap kerjasama global.
Di bidang perdagangan, investment, dan industri ini bisa memulihkan perekonomian dan permasalahan ekonomi global.